Karena memang anak-anak masih menjadi sasaran empuk dalam eksploitasi seksual.
Minimnya pemahaman dan dorongan ekonomi membuat mereka yang seharusnya berkutat dengan buku pelajaran.
Justru masuk dalam kelamnya dunia prostitusi.
Ironi ini pula yang kemudian terungkap di Surabaya.
Polisi membongkar transaksi prostitusi anak secara online.
Simak laporan koresponden CNN Indonesia Wida Subianto dari Surabaya.
Berita tentang anak mencabuli anak di Surabaya masih menjadi perbincangan hangat di masyarakat.
Banyak masyarakat yang terhenyak, terkaget-kaget bagaimana anak di antaranya masih berusia 9 tahun.
Mencabuli temannya sendiri secara rutin.
Tahun, masih kelas 3 sekolah dasar.
Pihak Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Polrestabes Surabaya tidak berpuas sampai di situ.
Mereka melakukan pengembangan lain dan menemukan fakta baru.
Yang juga menghenyakan anak dijual secara online.
Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Polrestabes Surabaya menangkap satu tersangka.
Yang menjual anak-anak di bawah umur.
Dua anak yang berusia 16 tahun tertangkap basah sedang menunggu di kamar.
Setelah sukses bertransaksi secara online.
Memesan via media sosial, pembayaran via transfer bank.
Dan anak-anak ini pun mendapat jatah kamar hotel.
Surabaya memang sudah menutup lokalisasi Dolly.
Namun kini, prostitusi online menjadi tantangan baru.
Lebih-lebih anak-anak menjadi objeknya.
Jadi kalau prostitusi konvensional kita untuk menemukannya di Surabaya itu sudah sangat sangat jarang.
Dan bahkan mungkin akan sulit kita temukan karena sekarang sudah beralih.
Dengan beralihnya ke prostitusi online, itu akan memudahkan satu mudahnya pelanggan.
Jadi nggak perlu kopi darat, langsung saja di tempat.
ironisnya anak anak yang masih menduduki bangku ini
Anak-anak yang masih.
Menduduki bangku SMP dan SMA ini sukarela menjajakan diri.
Karena alasan ekonomi, ingin tampil gaya, dan memiliki gawai mahal.
Membuat mereka mau terjun ke dunia prostitusi.
Tidak hanya peran kepolisian dalam menyelesaikan masalah masa depan bangsa.
Perhatian orang tua, masyarakat, dan tokoh agama.
Diharapkan bisa menjadi benteng mental nan kokoh untuk menyelamatkan generasi bangsa.